Sulam minta berapa, Pak Haji? Wah, kalau soal itu silakan langsung saja. Saya nggak mau jadi perantara. Tapi.
Kok soal komisi ya jangan lupa. Bentar-bentar nih Pak Haji, bentar. Ya. Kenapa kita jadi pada yang rumpi?
Sih. Ini urusan tanah nih gimana, Pak Haji Mudin? Oh, iya, Pak Haji. Gimana Sebenarnya mau dijual berapa per meternya? Ah, itu sih.
Soal harga sih sesuai dengan pasaran dong.
Denger ya, Bah. Begini nih, Bah. Kalau dia terus mendapatkan bencana terus menerus, kagak.
Habis-habisnya dan terus juga dia tidak minta maaf sama kita. Nggak lama lagi si Sulam tuh.
Bakalan bangkrut. Kembali kayak dulu dah, jadi gembel. Iya, Bah. Di sini sesungguhnya akan dibuktikan siapa.
Pantas disebut orang sukses. Tentunya kita dong.
Abah sama Umi itu bener-bener deh. Suka banget ya ngetawain penderitaan orang. Kagak.
Salah lagi. Tulahnya si Sulam ada hubungan dengan preman-preman yang dikumpuli dia. Emang.
Preman-preman itu yang bawa sial, Abah. Bukan sial lagi, jadi senjata makan tuan.
Padahal ya, Bah.
Kalau aja si Sulam tuh mau ngaku.
Kalau emang dia berteman.
Bah, dia bakal kecopetan.
Iya betul, syukurin.
Lu makan sendiri.
Kebohongan lu sulam ya.
Umi sama Abah gak inget ya?
Kalau Umi sama Abah itu kan pernah kehilangan uang.
Apa itu tulah untuk Abah sama Umi?
Lu sama orang tua kok ngomongnya begitu sih, Rumana?
Ya bukannya gitu, Bah.
Rum tuh cuma gak pengen aja.
Abah itu nilai seseorang.
Dari jeleknya aja tanpa Abah sama Umi pun.
Emak jangan bangun.
Emak tuh inget terus sama lo.
Soalnya udah dua kali.
Emang gak dengerin.
Emak absen, kan Mas sekarang lagi sakit.
Iya sih, tapi.
Gak tahu tuh.
Rum datang ke sini untuk ketemu sama.
Emak, ya kan?
Emak katanya mau titip.
Sesuatu buat anak jalanan.
Pak, ambilin tuh.
Tas emak di situ tuh.
Ada Jamal di sini kan?
Ya, nah, ya sama anak-anak tuh.
Terus sekalian deh.
Ya, biar cepet sembuh.
Rum pasti akan sampein amanat dari Emak.
Buat anak jalanan.
Rum baik-baik aja kok, Mak.
Kan lagi ada masalah katanya sama Robi.
Ya, pokoknya masih selesaiin.
Dulu deh itu masalah ya sama Robi.
Tapi biar gimana juga masih tetep minta.
Supaya lu tuh kawin sama si Robi.
Karena si Robi itu hatinya cuma sama lu doang.
Sepi amat warung ini hari.
Jangan-jangan dia ngedeketin si Sulam.
Dia mau nguras duit si Sulam.
Bisa aja dia pura-pura insap.
Padahal dia punya ya trik-trik tertentu lah.
Buat nguras duitnya si Sulam.
Emang preman pinter si Badar nih.
Nah, pinternya itu bermanfaat bagi kita.
Iya, sekarang Abah coba deh deketin si Badar.
Kilik deh tuh kejujurannya.
Kalau emang apa yang ada di pikiran kita sama dia.
Gue dukung usaha lo kalau lo mau ngebangkrutin si Sulam.
Bener juga.
Sampai dulu dong bininya Abah.
Wah, heran tuh orang.
Kalau dicari kagak ada.
Tapi kalau nggak dicari.
Tau-tau nongol di muka gua.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Kebetulan ketemu Pak Haji di sini.
Emangnya ada apa?
Ji.
Udah tahu belum gosip terbaru?
Soal Haji Sulam yang kecopetan.
Ah, gosip lu basi.
Gua udah tahu.
Gua ini selalu mengikuti perkembangan gosip.
Mau ke mana lu, Dar?
Ada urusan apa ya?
Ya bakal jadi urusan kalau lo malakin orang.
Eh, tolong jaga mulut lo ya.
Gue itu udah tobat.
Gua kagak pernah malak lagi, nyopet apalagi ngerampok.
Buktinya Haja Rodia kecopetan.
Iya, anak buah lu kan yang beraksi.
Eh, kurang ajar lu berdua ya.
Dari tadi gue udah nahan emosi.
Tapi kalau buat ngadepin lo.
Mendingan kita kabur.
Gua pites lu berdua.
Kenapa gue emosi mulu ya?
Astagfirullahaladzim.
Makin lama, Roh makin.
Gerem deh ngadepin tetangga kita tuh, Bang.
Jangan dimasukin di hati.
Lu kan tahu kelakuannya Haja Maimunah.
Ya tapi makin lama mulutnya makin kelewatan, Bang.
Biarin aja.
Yang dosa dia, kita jangan ikut-ikutan.
Abang buruan deh panjerin stand itu, Bang.
Kenapa mesti buru-buru sih?
Yang namanya dagang perlu perhitungan mateng.
Jangan pakai emosi.
Ntar kayak kemarin, copetan lagi dah.
Kita mesti buktiin sama Haja Maimunah.
Jangan punya pikiran kayak gitu ya.
Itu pikiran Ria.
Kasihan Haji Sulam.
Baru mau usaha, udah kecopetan.
Kenapa mesti dikasihani?
Musibah itu kan akibat perbuatannya sendiri.
kaga ada orang yang
Ada orang yang ingin kena musibah.
Itu benar, Pak Haji.
Tapi Haji Sulam itu mendapat teguran dari Allah.
Dari adik iparnya ditusuk sama preman.
Terus sekarang ibunya diopname di rumah sakit.
Sekarang dia berencana mau menjual warung buburnya.
Karena dia sudah bangkrut.
Emang benar, Pak Haji?
Ya, bisa jadi.
Namanya juga mendapat musibah beruntun.
Tentu dia perlu duit banyak.
Apalagi emaknya diopname di rumah sakit.
Tentu biaya butuh biaya besar kan?
Ane mesti buruan nyamperin Haji Sulam.
Sebelum keduluan orang lain.
Warung buburnya emang cakep.
Emang Haji Sulam minta berapa, Pak Haji?
Wah, kalau soal itu silakan langsung saja.
Saya nggak mau jadi perantara.
Kalau soal komisi ya jangan lupa.
Bentar-bentar nih, Pak Haji, bentar.
Kenapa kita jadi pada yang rumpi?
Ini urusan tanah nih.
Pak Haji Mudin. Iya, Pak Haji. Gimana? Sebenarnya mau dijual berapa per meternya? Ah.
Itu sih soal harga.
Sih sesuai dengan pasaran dong.
Pak Haji Rohmat.
Pak Haji, masuk.
Oke juga tuh.
Aneh mau lihat warung bubur ente dari luar dulu.
Ada apa nih?
Katanya warung bubur ente mau dijual.
Bilang aja, Ji.
Mau dilepas berapa?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.